Makan tanpa kerupuk berasa ada yang kurang ya.
Kerupuk memang menjadi salah satu sajian pelengkap yang disukai banyak orang.
Rasanya yang gurih dengan tekstur yang renyah membuat kerupuk selalu dicari untuk dijadikan camilan atau menemani aneka hidangan yang disantap.
Dari berbagai varian kerupuk, salah satu yang menjadi favorit adalah kerupuk bundar atau kerupuk aci.
Pada proses pembuatannya, tepung tapioka dicampur terlebih dahulu dengan berbagai bumbu yang sudah dihaluskan.
Seperti bawang putih, garam, serta gula.
Setelah tercampur rata, adonan kemudian dicetak berbentuk bundar dengan berbagai ukuran.
Nah, yang menjadi ciri khas dari kerupuk bundar atau kerupuk aci adalah bentuknya yang khas.
Dan jika dulu untuk dapat mencetak seperti ini dilakukan secara manual menggunakan tangan,
Saat ini proses pencetakannya sudah lebih modern, bisa menggunakan mesin khusus seperti ini.
Setelah dicetak, kerupuk kemudian dikukus sebelum akhirnya dijemur hingga kering.
Kerupuk yang sudah kering kemudian digoreng dalam dua kali tahapan agar teksturnya renyah.
Yaitu menggunakan minyak hangat.
Tanpa api, lalu digoreng di minyak panas dengan api besar.
Kalau tipsnya biasa aja sih sebetulnya ya, karena apa namanya digoreng.
Cuman biar ngembangnya biasanya kita setelah dijemur itu masuk lagi ke oven.
Jadi biar si kerupuknya naik suhunya sedikit, nanti pas digorengnya lebih mengembang.
Ada juga kerupuk lain, yaitu kerupuk kulit yang diolah dengan bahan dasar kulit hewan.
Biasanya menggunakan kulit sapi atau kulit kerbau.
Kerupuk kulit mengandung protein hewani yang cukup tinggi.
Selain untuk camilan, kerupuk kulit juga banyak digunakan sebagai olahan bahan masakan.
Seperti dijadikan makanan krecek.
Selain kerupuk bundar dan kerupuk kulit, ada juga nih kerupuk yang cukup populer di masyarakat.
Yaitu kerupuk udang.
Rasa kerupuk udang memiliki rasa dan aroma.
biasanya makanan kulit yang dikuburkan dengan kerupuk udang makanan kulit yang dikuburkan dengan kerupuk udang
Makanan kerupuk udang dijadikan pendamping untuk makanan berkuah seperti soto.
Meski disukai, harus tetap berhati-hati ya ketika menyantap kerupuk.
Menurut dokter Gizi RS Melinda Bandung,
Satu keping kerupuk bundar mengandung 65 kalori.
Sementara untuk kerupuk kulit, kandungan proteinnya lebih tinggi.
Jangan lupa kerupuk itu rasanya asin.
Jadi dia banyak mengandung garam ya.
Hati-hati mereka yang menderita tekanan darah tinggi.
Tentunya harus sangat membatasi asupan garam.
Sehingga kerupuk tidak dianjurkan untuk dikonsumsi.
johannes menambahkan sebaiknya konsumsi kerupuk diimbangi dengan konsumsi makanan kaya proteinnya
Johannes menambahkan, sebaiknya konsumsi kerupuk diimbangi dengan konsumsi makanan.
Kaya protein dan vitamin seperti sayur dan buah segar.
Untuk mengurangi resiko kolesterol dan darah tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bandung, Jawa Barat.